Woi, siapa tuh?
Hai, kok lo belum tidur?
Gak usah basi-basi deh lo.
Udah bikin kaki gue bengkak.
Sekarang lo mau bikin kepala gue juga bengkak.
Lagian bukannya makan di kamar saja.
Papa kan bisa suruh Bibi untuk bawa makanan kamu ke kamar.
Papa itu sedih lihat kamu sakit kayak begini.
Please deh, Pak.
Aku ini cuman keseleo.
Besok juga pasti sembuh kok.
Intinya kamu lagi sakit.
Dan itu bikin Papa sedih.
Kamu jangan kesakitan lagi kayak begini ya.
Sekarang gantian kamu yang sakit.
Ini kenapa piringnya tiga begini?
Emang mau ada acara apa?
Soalnya bakalan ada tamu di rumah kita.
Aku diundang makan malam, Mas, sama Wulan.
Semuanya udah selesai, Tante datang.
Kalau Wulan udah jadi cewek gua.
Gua minta lo cari guru les matematik yang lain.
Biar lo gak modusin Wulan mulu.
Kasih nggak ya kadonya?
Nanti gue lempar aja.
Dari depan pagarnya.
Kalau kayak gitu kan gue gak harus ketemu sama Wulan.
Daripada nanti ada yang lihat terus lapor ke Devon.
Bisa baper seumur hidup dia.
Iya dong, Mas.
Boleh tuh, Tan.
Aku tuh baru tahu loh.
Ternyata kamu kalau di rumah makannya banyak banget ya.
Soalnya kamu kalau di luar.
Kemarin gak kayak begini.
Terus tadi ke sini gimana?
Ya gitu, Mas.
Ternyata apa yang gue lakuin buat papa itu gak sia-sia.
Gue belum pernah ngeliat papa ketawa lepas kayak gitu.
Semenjak ditinggal sama mama.
Rahman bener, Papa berhak bahagia bersama orang yang bisa ngurus.
Woi, siapa tuh?
Kok lo belum tidur?
Gak usah basi-basi deh lo.
Kurang puas, udah bikin kaki gue bengkak.
Sekarang lo mau bikin kepala gue juga bengkak.
Itu kado buat lo.
Ya sengaja gue lempar dari sini. Ya.
Gue takut ganggu tidur lo.
Makan buat siapa?
Tanda terima kasih gue buat lo.
Karena lo udah ngajarin gue matematika.
Besok itu hari terakhir perjanjian kita.
Karena lo udah jadian sama Susan.
Cabe sebaskom buat gue makan.
Kayaknya udah malam banget nih.
Aku pulang dulu ya.
Kamu tuh ke mana saja sih?
Tante Tiananya mau pulang.
Aku habis cari angin di luar.
Nginep juga boleh di sini.
Ya udah, ini kan udah malam.
Nanti kapan-kapan Tante main ke sini lagi ya.
Biar saya antar ke depan.
Aneh banget sih.
Ngapain coba dia ngasih gue agenda?
Di handphone gue juga ada kali.
Perempuan itu bernama Wulandari.
wulan purna itu
Bulan.
Tapi di mataku,
Wulandari adalah bahaya.
Bahkan harus dihindari.
Ih, surat macam apa nih?
Besok kalau ketemu gue semprot.
Benda termahalmu adalah waktu.
Tak bisa diputar kembali.
Ku berterima kasih pada Wulandari.
Untuk terbuangnya waktu.
Yang takkan kembali.
Lu tuh ya.
Puisi-puisi lo tuh romantis banget sih.
Kalau sampai si Roman picisan.
Bisa-bisa dia ke sekolah itu.
Bukan pakai motor lagi.